Banyak orang atau bahkan atlet dunia yang memilih mengkonsumsi buah pisang saat berolahraga.
Harganya yang relatif murah, mudah didapat, dan juga tidak mudah teroksidasi saat sudah dibuka menjadi salah satu alasannya.
Namun sebenarnya apa yang terkandung di dalam buah pisang dan apa manfaatnya untuk tubuh?
Saat berolahraga, kita mengeluarkan banyak energi yang membuat tubuh kita terasa lelah.
Mengkonsumsi buah yang mengandung gula adalah salah satu cara terbaik untuk menggantikan energi yang terpakai saat kita berolahraga tadi.
Pertanyaannya, jenis buah apa yang terbaik untuk kita konsumsi saat berolahraga?
Sejumlah atlet kelas dunia dari cabang olahraga sepak bola, tenis, hingga bulu tangkis memilih pisang untuk mereka konsumsi saat mereka tengah bertanding.
Apa sih yang terkandung di dalam buah ini dan manfaatnya untuk tubuh?
Tim atletik Indonesia termasuk sprinter andalan Merah Putih Lalu Muhammad Zohri juga adalah salah satu atlet yang terbiasa mengkonsumsi pisang.
Saat-saat jelang pertandingan, Zohri selalu membekali diri dengan buah pisang.
Memang dari dulu pelatih nyiapinnya pisang.
Kayak mau bertanding 2 jam sebelum bertanding.
Saya makan pisang dulu sebelum pemanasan.
Dan setelah pemanasan itu mau masuk ke roll call tempat pelari-pelari sana, saya juga makan pisang.
Memang setelah makan pisang, kayak setelah kita pemanasan gitu, itu tenaganya kembali lagi gitu loh.
Ada tenaga tambahan lagi.
Kandungan gula untuk sumber energi dalam buah pisang memang membuat buah ini menjadi salah satu buah favorit untuk dikonsumsi saat berolahraga.
Pisang juga memiliki kandungan nutrisi berupa kalium, serat, zat besi, vitamin C, vitamin B6, dan magnesium yang semuanya bermanfaat bagi tubuh manusia.
Kandungan gula di dalam pisang ini dibutuhkan untuk memenuhi cadangan gula yang dipakai untuk atlet sebagai sumber energi.
Jadi untuk menggantikan, kemudian nanti.
nutrisi untuk pisang ini juga memiliki kandungan nutrisi berupa kalium serat zat besi vitamin c vitamin b enam dan magnesium yang semuanya bermanfaat bagi tubuh manusia
Nutrisi itu kan ada yang bagian besarnya makro yang seperti sumber energi, kemudian protein lemak, tapi ada yang kecil-kecilnya.
Vitamin atau mineral. Nah, di situ juga ada di dalam pisang yang tentu saja kita butuhkan.
Hanya untuk olahraga aja, di luar olahraga pun juga dibutuhkan.
Yang harus selalu diingat, cara terbaik untuk menjaga kesehatan tubuh adalah dengan olahraga teratur dan menjaga pola makan.
Langga Wisnuaji, Wahyu Ramadan, Jakarta.